Jawa Timur menjadi provinsi paling banyak ditemukan kasus COVID-19 di sekolah selama pemberlakuan pembelajaran tatap muka atau PTM terbatas.
Dari data survei Kemendikbud terhadap sekolah-sekolah yang melakukan PTM terbatas.
Di mana ada 165 sekolah di Jawa Timur yang murid dan gurunya terpapar COVID-19.
Rinciannya ada 917 guru dan tenaga pendidik serta 2.500 siswa yang terkonfirmasi positif COVID-19.
Dari jumlah itu paling banyak terjadi di sekolah dasar.
Beberapa kota seperti Surabaya memang hanya menggelar PTM untuk kelas 6 SD saja.
Tetapi kota-kota yang lain seperti Sidoarjo, PTM sudah digelar untuk semua kelas sekolah dasar.